Ini kita mau ke Pindad, ke Kabupaten Malang ini mau ke Pindad.
Pindad itu berada di bawah Pak Menteri BUMN Erick Thohir dan di bawah Pak Menteri Pertahanan Pak Prabowo.
Ya, nggak ada hubungannya dengan yang ditanyakan.